Seperti apa datanya kita akan melihat bersama, karena Ronaldo ternyata pada data yang pertama ini akan menunjukkan kepada Anda.
Bahwa 101 gol yang mampu dicetak oleh Ronaldo itu 4 kali lebih banyak dibandingkan Lionel Messi semasa dia bermain di Barcelona.
Itu otomatis berarti saat ini yang baru hanya mencetak 97 gol.
Jadi seteru abadi Cristiano Ronaldo ini sama sekali belum mampu menyamai rekor Cristiano Ronaldo.
Dan Ronaldo sendiri 6 kali menjadi top skor Liga Champions sejak musim 2009 dan 2010.
Dan satu-satunya pemain yang pernah mencetak lebih dari 10 gol dalam 6 musim Liga Champions berbeda.
CR7 juga menjadi satu-satunya yang mampu mencetak gol paling banyak dalam satu musim Liga Champions, yaitu 17 gol pada musim 2013 dan 2014.
Selanjutnya kita juga akan melihat sebenarnya seperti apa data gol yang mampu dicetak oleh Cristiano Ronaldo ini.
Ketika dia pertama sekali memutuskan untuk hengkang dari Manchester United dan pindah ke Real Madrid.
Jadi pada tahun 2009-2010 menjadi musim Champions pertama Cristiano Ronaldo bersama Real Madrid.
Dan pada data ini menunjukkan bahwa sebenarnya pada 2013 dan 2014.
Ronaldo mencetak paling banyak gol bersama Real Madrid, yaitu mencapai 17 gol.
Dan ia menjadi satu-satunya pemain yang pernah mencetak lebih dari 10 gol dalam 6 musim Liga Champions berbeda.
Dan di 2017-2018 dengan 11 gol yang mampu dicetak ke gawang lawan.
Itu menunjukkan bahwa Cristiano Ronaldo mampu mencetak setidaknya satu gol pada setiap pertandingan yang dilakukan pada babak penyisihan grup.
Dan selanjutnya dari mana saja gol yang mampu dicetak oleh Cristiano Ronaldo ini selama dia melakukan permainannya di Liga Champions.
Kalau diperhatikan, dari 101 gol yang mampu dicetak oleh Cristiano Ronaldo.
Dan ternyata Ronaldo menunjukkan bahwa dia dominan mencetak gol tersebut di dalam kotak penalti.
Dari data ini terdiri dari 86 gol yang dicetak dari dalam kotak penalti.
Dan 15 itu dilakukan di luar kotak penalti.
Meskipun di Manchester United ia berposisi sebagai gelandang serang.
Tapi kini Ronaldo lebih berperan sebagai forwarder bagi Real Madrid.
Dan Ronaldo tidak akan bisa melakukan itu juga tanpa assist dari Benzema.
Karena dari data menunjukkan bahwa Benzema setidaknya berkontribusi pada 11 gol yang berhasil dicetak CR7.
Dan di bawahnya ada 7 assist dari Gareth Bale dan 5 assist juga dari rekan setimnya yang lain.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang